Dua karyawan Bank BRI inisial VM, seorang customer service, dan AW, seorang office boy di Bank BRI unit Tanjung Sakti Cabang Pagar Alam.
Diringkus anggota Polda Sumsel pada 22 Februari lalu di kediamannya masing-masing.
Mereka menggarong tabungan nasabah hingga mencapai kerugian 5,2 miliar rupiah.
Aksi licik ini sudah berlangsung sejak awal tahun 2020 hingga akhirnya terungkap pada Januari 2021.
Kedua pelaku membuatkan ATM dari nasabah yang baru membuka rekening.
Namun mereka hanya menyerahkan buku tabungan.
Sementara kartu ATM mereka pegang.
Selanjutnya, kedua tersangka menguras uang para nasabah dengan cara mentransfernya ke rekening pribadi.
Mereka mengincar para nasabah yang sudah berumur yang mudah diperdaya.
Kronologis kejadiannya, ya, di mana AW dan VM.
Bekerja sama dengan modus setiap ada nasabah yang datang ke Bank BRI tetap dilayani dengan baik.
Kemudian membuka tabungan tetap dilayani.
Kemudian uangnya disetorkan, tetap disetorkan.
Namun ATM-nya tidak diserahkan.
Jadi nasabah setelah selesai membuka tabungan, menyetorkan uangnya.
Kemudian buku tabungan diberikan, tetapi ATM tidak diberikan.
Dengan alasan akan ada program undian.
Kasus ini terungkap setelah dua nasabah hendak menarik uang, namun tabungannya nyaris kosong.
Korban kemudian melapor ke polisi dan terbongkarlah kejahatan tersebut.
sejauh ini ada tujuh puluh nasabah yang dirugikan dengan total uang yang diambil mencapai lima dua miliar rupiah
uang yang diambil diambil di bank meri di mana uangnya diberikan
uang yang diambil di bank meri di mana uangnya diberikan

Uang hasil penggelapan milik nasabah itu sudah dibelikan beberapa aset oleh tersangka.
Di antaranya membeli sebuah rumah di Jalan Simpang Karet, sebuah ruko dua pintu di Desa Simpang Bumi,
Sebidang tanah di Desa Kerincing, serta membuat usaha kandang ayam broiler berkapasitas 5.000 ekor di Desa Joko.
Semua aset ini kini disita sebagai alat bukti kejahatan.

uang yang diambil di bank meri di mana uangnya diberikan
uang yang diambil di bank meri di mana uangnya diberikan